Lahirnya anak harimau Siberia semakin menjauhkan hewan ini dari kepunahan.
Kebun binatang di Tiongkok berhasil mengembangbiakan 28 anak harimau Siberia.
Sejak April 2016 lalu, kebun binatang di Tiongkok Timur berhasil mengembangbiakan 28 anak harimau Siberia yang saat ini terancam punah.
Terakhir, dua anak harimau lahir Senin lalu.
Mereka mendapatkan perawatan intensif dari para petugas untuk mengurangi resiko kematian yang bisa saja terjadi.
Dan para petugas secara bergiliran memberi makan dan memeriksa tingkatan suhu udara.
Selain anak harimau, para petugas juga merawat sang induk untuk memastikan kebutuhan gizi selama menyusui.